Implementasi QR Code dengan Malaysia ini merupakan tindak lanjut uji coba yang dilakukan sejak 27 Januari 2020.
Peresmiannya dilakukan dalam Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia 2023 di Jakarta.
Kerjasama ini memungkinkan lebih banyak penduduk Indonesia dan Malaysia untuk melakukan pembayaran retail di kedua negara.
Dengan cara memindai Quick Response Code Indonesian Standard atau DuitNow QR Code di toko atau pedagang fisik yang berpartisipasi dalam skema ini.
Akan diluncurkan juga kris antar negara Indonesia Malaysia yang setelah melalui piloting sekarang akan mulai hari ini implementasi secara penuh, bagian dari 5 ASEAN konektivitas.
Setelah dengan Thailand, Indonesia Thailand, hari ini Indonesia dengan Malaysia.
Perbankan menyambut baik kerjasama QR Code.
Dengan Malaysia lantaran penerapan kerjasama serupa dengan Thailand sudah berjalan dengan baik.
Laporan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia, ada sebanyak 28 juta nasabah perbankan maupun fintech yang bisa menerapkan transaksi QR Code di Thailand maupun Malaysia nantinya.
Ya, saya pikir baik sekali ya. Yang penting kan kita berusaha memaksimalkan digitalisasi.
Nah, QRIS itu bisa kita udah pakai sekarang ke Thailand.
Nah, kelihatannya menyusul akan Malaysia.
Tentu kita akan dukung dan kita tinggal bekerja sama dengan acquiring setempat.
Itu nanti koneksi saya pikir teman-teman ASPI yang akan bisa atur ya.
Di sisi lain, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengungkapkan implementasi pembayaran QR Code dengan Malaysia adalah momentum yang tepat.
Di saat jumlah kunjungan Wisman Malaysia ke Indonesia mengalami penurunan.
Berkaca pada Thailand, transaksi QR Code kedua negara.
Terbukti telah mendorong peningkatan.
Jumlah Wisman Thailand sejak diimplementasikan Agustus 2022 lalu.
Sudah meningkat dengan Thailand dari jumlah kunjungan wisatawan yang meningkat.
Juga pergerakan produk-produk ekonomi kreatif kita termasuk kuliner itu ada kenaikan.
Jadi ini sangat tepat sasaran, tepat manfaat, dan tepat waktu.
Yang sama Malaysia ini harus kita, momentum ini kita kawal dengan peningkatan promosi, kolaborasi.
Dan juga terjadinya event-event di destinasi unggulan.
Setelah Thailand dan Malaysia, kerjasama interkoneksi pembayaran QR Code rencananya akan diterapkan di Filipina dan Singapura pada tahun ini.